Diterpa angin kencang sejak hari Minggu, wisata Kebun Raya di Kota Bogor, Jawa Barat, Senin pagi ditutup mendadak.
Rombongan siswa dan pelancong yang sempat masuk terpaksa diminta keluar.
Penutupan tersebut dilakukan untuk keamanan pengunjung menyusul tumbangnya pohon besar akibat angin kencang.
Rombongan pelajar ini terpaksa digiring pulang oleh petugas saat baru masuk area Kebun Raya Kota Bogor, Jawa Barat, Senin pagi.
Mereka sempat tertahan di halaman kantor loket hingga diarahkan keluar melalui pintu belakang.
Selain itu, puluhan pelancong lainnya juga harus kecewa setelah gerbang loket ditutup oleh petugas.
Penutupan kebun raya dilakukan untuk keamanan para pengunjung.
Angin kencang yang terjadi sejak hari Minggu membuat puluhan dahan patah berserakan.
Satu pohon besar juga tumbang.
Mulai ditutupnya itu kemarin, ini mengingat karena kondisi cuaca yang berada di sekitar kebun raya dengan angin kencang.
Dan kami mengkhawatirkan.
Hal yang tidak diinginkan.
Untuk antisipasinya, tim dari Kebun Raya memang sudah rutin melakukan antisipasi untuk melihat sejauh mana keselamatan tanaman.
Dan itu sudah menjadi tanggung jawab setiap pengawas wilayah di setiap masing-masing.
Dari Jakarta. Iya. Memang sini udah direncanakan?
Main aja, iseng aja sih.
Terus pas ke sini tutup katanya?
Oh, tutup ya? Iya.
Baru tahu sekarang atau?
Baru tahu sekarang.
Ini sama keluarga.
Pak udah tahu ada pengumuman?
Hingga Senin siang, petugas belum bisa memastikan sampai kapan batas waktu penutupan kebun raya.
Pihak pengelola dan LIPI masih melakukan pemangkasan dahan di area wisata hutan seluas
muhammad juanda bogor
are ni fist indonesia kia ngerti kare sulit